Maksud lu apa? Maksud gua cuma satu. Harusnya gua ngerebut Andin dari lo waktu itu. Kurang ajar.
Kamu kenapa sih?
Mimpi buruk ya?
Sampai keringetan gini.
Kenapa Andin memakai namaku di nisan anaknya?
Jelas anak itu kan anaknya Roy.
Kenapa sampai sekarang aku masih kepikiran?
Al sama Mbak Andin udah pulang.
Gue kan harus ganti perban luka gue.
Saya mau ganti perban.
Lah apa sih Mas manggil Uya?
Perbannya minta diganti.
Saya suruh kamu panggil Uya.
Uya iki nggak paham masalah ganti-ganti perban.
Daripada nanti salah penanganan.
Lukamu makin parah.
Kan mending sama Mbak Andin.
Tuh sama Mbak Andin aja.
Iya mas, biar aku aja ya.
On the way, Aladin on the Pelan-pelan, pelan-pelan. Ini aku udah pelan-pelan, Mas. Ini aku lagi. Kamu nggak pelan-pelan itu kamu.
Neken-neken begitu. Masa sih, Mas? Bisa nggak sih? Gini, gini, gini, gini, gini, gini. Masa harus contohin juga sih?
Kamu mau tahu nggak? Kamu waktu itu pas lagi kekurangan darah.
Tante Rosa yang ngasih darah ke kamu. Jadi mama transfusi darah buat gue.
Jadi Mas, kalau misalkan kamu ada waktu, kita ketemu ya sama Tante Rosa ya.
Kita harus bilang makasih loh sama dia. Kalau nggak ada dia, aku nggak tahu lagi deh.
Masa gitu aja kok sibuk sih, Mas? Ketemu doang sebentar kok, Mas. Cuma tinggal.
Padat, kamu tahu kan? Kalau saya bilang nggak bisa, nggak bisa. Kamu.
Sampaikan aja, saya bilang makasih sama dia. Gak usah paksa saya deh. Lain kali kalau waktu.
Saya renggang, baru deh tuh kalau mau ketemu boleh.
Jangan ditekan lukanya.
Jadi nggak bisa nih.
Kamu gak mau?
Lo ngapain di sini?
Udah selesai kan?
Kamu istirahat ya.
Selamat malam, Mas.
Selamat malam, Pak.
Maaf, saya baru sempat ngabarin Bapak.
Tadi siang sebenarnya saya sudah mau bilang.
Tapi kebetulan Bu Andin yang angkat telepon.
Jadi saya tidak enak.
Ada apa ya, Bu?
Bapak kan pernah pesan sama saya.
Tolong dikabari kalau ada orang yang bertanya soal Rena.
Ada yang tanya-tanya, Bu?
Ada seorang laki-laki yang datang ke panti.
Bertanya soal Rena.
Itu kan Nino.
Ngapain dia ke panti?
Apa Bapak kenal sama orang ini?
Atau ada hubungannya sama Reina, Pak?
Oh enggak, Bu, enggak.
Saya nggak kenal.
Tapi lain kali kalau misalkan dia datang lagi.
Saya minta tolong nggak usah kasih informasi apa pun ya, Bu.
Kalau begitu, terima kasih.
Aku cuma mau bilang kalau ngapain sih kamu ngurusin anak kamu dan juga Roy?
Buat apa kamu masih peduli?
anaknya gue gak peduli
Anak itu sudah bawa aib buat keluarga kamu.
Dan merusak rumah tangga kita dulu.
Berani-beraninya dia hina anak Roy.
Dulu Nino suaminya Andin.
Bisa jadi dia yang paling gak suka.
Atas kehadiran Reina.
Karena Rena anaknya Roy.
Jangan-jangan Nino yang punya ide membuang Rena dan bersekongkol sama Elsa.
Aku gak habis pikir, Din.
Di batu nisan Nindi.
Permisi, Pak. Bapak lagi ziarah ya?
Loh, kenapa diganti, Pak?
Saya juga nggak tahu, saya cuma disuruh, Pak.
Kalau gitu saya mau ngambil perlengkapannya dulu, Pak.
Ada apa ini? Kenapa diganti ya?
Maaf.